Seluk-beluk perlindungan sosial dan bantuan sosial.
Kami ini bukan mau melawan pasangan pemohon 1 2.
Kami ini datang hanya ingin ngasih tahu.
Karena kami anggap beliau itu selama ini tidak tahu.
Apa itu perlindungan sosial, apa itu bantuan sosial.
Berapa jumlahnya, bagaimana prosedurnya.
Karena yang ada selama ini Pak Jokowi datang.
Ke daerah-daerah yang kepala daerahnya PJ-PJ.
Semua nenteng bantuan sosial.
Setelah diterangkan semua bingung.
Triliun, 492 triliun, itu 250 triliunan bantuan sosial.
Termasuk perlindungan sosial itu habis untuk subsidi BBM dan subsidi listrik.
Nah, subsidi BBM dan listrik itu kan tidak dikasih duit orang itu.
Tapi misalnya dia harus beli BBM 10.000 1 liter.
Tapi cuma bayarnya 7.000, 3.000-nya dari mana?
Nah, apa orang yang beli bensin itu bilang, kamu pilih Gibran ya.
Kan nggak ada yang merasakan, nggak ada yang tahu.
Begitu juga dengan bantuan-bantuan sosial yang sudah dianggarkan.
Yang selama ini yang kemarin menggebu-gebu Damanhuri dan lain-lain itu ngomong.
Setelah dicek datanya, nggak ada perubahan yang luar biasa.
Ada peningkatan 12 triliun, ya.
Siapa yang mengajukan peningkatan 12 triliun melalui automatic adjustment?
Bantuan El Nino itu bagaimana caranya?
Itu ditransfer melalui bank.
Karena data orang yang menerima bantuan sosial sudah ada.
Dan mereka itu sudah punya rekening.
Dari zaman saya jadi menteri aja sudah tahu tuh caranya.
Dulu ada BLT karena kenaikan BBM.
Kata Pak Jusuf Kalla, daripada orang itu pergi demo,
Kau mau pergi demo atau kau mau pergi kantor pos?
Nah, kamu pergi kantor pos, dapat duit di sana.
Nah, sekian juta orang yang punya rekening dan ditransfer bantuan El Nino itu.
Coba nih kalau Anda nih punya rekening bank, ini ditransfer nih, masuk ke rekening Anda.
Terus siapa yang bilang sama Anda, eh kamu pilih Prabowo Gibran ya?
Jadi naif sekali tuduhan-tuduhan selama ini.
Mereka tidak mengerti dan tidak tahu tentang seluk-beluk perlindungan sosial dan bantuan sosial itu.
Jadi kami hadirkan Pak Aceh hanya untuk mengajari mereka.
Ini loh yang dimaksud perlindungan sosial, ini loh yang dimaksud dengan bantuan sosial.
Apa mungkin orang dikasih subsidi BBM, subsidi listrik, terus ada yang listriknya terus ngomong, kamu pilih Prabowo Gibran ya.
Terus dia beli bensin, bensinnya ngomong pilih Prabowo Gibran, siapa yang ngomong?
Ditransfer uangnya melalui electronic transfer, dikirim pakai wesel melalui kantor pos.
Lebih banyak asal ngomong daripada pembuktian.
Nanti habis ini ada dua ahli kita hadirkan.
Dia akan membuktikan dari hasil-hasil penelitian dan survei.
Bahwa bantuan sosial itu tidak ada efeknya terhadap terpilihnya seseorang kandidat dalam pemilihan presiden. Lihat aja nanti.
Kita senang nih karena udah capek, lebih baik nanti habis buka puasa biar ada panggung buat Qodari sama Hasan Nasbi.
Untuk menjelaskan biar seluruh rakyat melek matanya.
Tahu bahwa yang selama ini diomong-omongkan dalam sidang ini oleh pemohon 1 dan pemohon 2.
Itu lebih banyak narasi, tuduhan-tuduhan tanpa bukti sama sekali.
Sore ini kelihatan tampangnya pada lemes semua.
Oh, dituduh ini El Nino untuk ini.
Bu, benar nggak Ibu yang minta, yang melakukan automatic adjustment untuk El Nino sehingga terjadi peningkatan belasan triliun?
Dan bagaimana caranya Ibu mentransfer uang itu kepada penerima El Nino?
Tidak asal tuduh, tidak asal ngomong aja.
Oke, karena ini sudah hampir selesai pemeriksaan saksi dan bukti.
Sebagai pengacara senior, kami sudah bisa menyimpulkan sendiri.
Dalam hati kami, tapi juga akan kami sharing kebahagiaan ini ya.
Permohonannya itu pertama menyangkut Sirekap.
Itu sudah terbantahkan karena ternyata Sirekap tidak dipakai sebagai acuan waktu keputusan pengumuman final suara.
Padahal mereka selalu mengatakan curang, curang, curang.
Berarti dalil gugatan mengenai Sirekap amblas.
Yang ketiga mengenai PJ, pejabat gubernur.
Tadi sudah 4 pejabat mendatangkan semua ada dasar hukumnya, bahkan pernah digugat di MK.
Bahkan pernah digugat di MK mengenai PJ itu, pejabat kepala daerah.
Dan dibenarkan oleh MK. Oke?
Tambah lagi nilai 20, udah 50 nilai kami dari tadi siang.
Sore ini yang paling besar adalah menyangkut bansos.
Benar-benar sangat mengejutkan.
Nggak berkutik mereka satu pun.
Apalagi namanya Mulia Lubis nggak berkutik, cuma pakai sila-sila bahasa Inggris.
Ternyata mereka tidak sadari.
Bahwa bansos itu hanya bagian kecil dari perlindungan sosial, pelinsos.
Untuk 2023 bansos hanya sekitar 90-an.
Dan itu pun nambah itu tadi oleh Bung Yusril sudah kata.
Yang datang ke DPR ke Komisi 8, justru Ibu Risma yang minta tambahan untuk El Nino.
Kemudian mereka dengan saksinya yang nggak tahu dari mana asalnya bilang bahwa.
Jokowi melakukan korupsi karena mengambil sisa anggaran dari kementerian lain untuk pelinsos atau bansos.
Ternyata di Undang-Undang APBN itu boleh.
Ya, jadi dari bansos tadi, hakim juga tadi pendapatnya juga semuanya mengarah tidak membantah.
Jadi sudah 100 kosong.
Sudah 100 kosong, jadi makanya saya sendiri mungkin akan pulang sudah tenang.
Yang satu lagi, yang sayang tadi si Bambang nggak ada.
Ternyata kalau Jokowi datang ke daerah itu bagi-bagi sembako bukan dari kantong pribadi.
Tapi itu dari DTKS, Dana Kesejahteraan Terpadu dari Kementerian Sosial.
Hanya Jokowi secara simbolik di 20 titik membagi-bagi, tapi dari bansos yang sudah masuk dalam anggaran.
Jadi kalau ke daerah Jokowi itu bukan pakai duit sendiri, itu dari yang sudah ada di anggaran.
Bahkan namanya pun ada di daftar di TKS tadi itu, daftar terpadu yang sudah disetujui.
Jadi semuanya sudah gugur.
Saya sudah bisa pulang sebentar lagi dengan tenang.
Karena saya udah yakin menang, untuk apa lagi?
Ya, jadi teman-teman, saya nggak panjang-panjang karena sudah jelaskan tadi.
Tapi ada dua poin penting.
Tadi kan sudah dijelaskan tentang PJ dan bansos.
Saya hanya ingin memberikan bukti saja.
Dengan adanya sidang hari ini bahwa tadi Pak Aceh atau Pak Wilchard ya.
Pak Wahid ya, Pak Wahid atau Pak Wicak menyatakan bahwa ini kan di Komisi 8.
Yang membawahi tentang bansos ini, ya kan?
Ternyata dari 53 katanya anggota DPR di Komisi 8.
Yang selama ini juga membawahi bansos.
Dan tentunya mereka juga ikut mungkin mengawasi dan membantu menyalurkan bansos ini.
Ya, ke rakyat mungkin mengawasi.
Ternyata dari 53 itu yang terpilih menjadi DPR kembali sekarang ini hanyalah 21 ya.
Tapi lebih banyak yang tidak terpilihnya.
Ya, inilah suatu bukti nyata bahwa bansos itu tidak berpengaruh apa pun.
Terhadap elektoral dari seseorang untuk terpilih atau tidak.
Kedua, nah ini nanti Anda harus tunggu ini.
Di akhir persidangan tadi, kami sudah menanyakan melalui majelis hakim kepada pemohon 1 dan pemohon 2.
Sudah berjalan perkara ini sekian lama.
Saksi-saksi sudah diperiksa begitu banyak.
Bukti-bukti sudah diperiksa sekian banyak juga.
Karena ini adalah sengketa pilpres.
Yang intinya adalah sengketa tentang perhitungan suara hasil pemilu.
Saya tanya, sekarang sebenarnya berapa sebenarnya jumlah suara yang diperoleh oleh pemohon satu, pemohon dua?
Yaitu paslon 1 dan paslon 3, ya, berapa jumlah suaranya dan berapa yang menurut mereka jumlah.
Suara yang tidak benar terhadap.
Sebenarnya yang benar menurut mereka.
Saya diskomunikasi Anda, tapi dia sendiri.
Nah, ini tadi terpotong, mungkin hakim akan.
Memberikan kesempatan untuk menjawab itu nanti.
Untuk merayakan 100 ini.
Itu harus gaya Hotman Paris semuanya. Ayo.
Pay TV dan media streaming lainnya.